Hidung lo itu kayak sukun.
Ajar syukur.
Eh, lagian lu mau ke mana sih, Be?
Udah pakai dasi gini kayak kelinci.
Salah ya?
Babe minum gituan ya?
Mas buatin minuman spesial.
Agak pakai telur.
Nasi goreng aja, Mak.
Makin kagak nyesel jadi anak emak.
Jangan lupa diminum semua ya sampai habis ya.
Pasti lu akan menang.
Ha! Leha! Ya, Be.
Biasanya dia kayak maten cutul.
Gak bener si Babe mah ya sama emak sendiri.
Artinya macan kan manis dan cantik.
Doain Juleha ya supaya Juleha menang pertandingan tinju.
Juleha udah latihan abis sholat subuh.
Kalau kagak menang percuma nih potongan Bulkidri.
Jamu bikin diri.
Si Babe mah. Ya udah dah, pokoknya Babe doain supaya menang lo ya.
Tapi Beh, ayo mau ngangkat sepatu dulu.
Pedes banget, cabai saya kutuk. Cabai apa sih ini, Pak?
Apa sih? Pedes banget.
lah lu ngapa sih
bener banget cabai makan satu dulu
Si Bang makan cabe segitu ramenya.
Cabe satu.
Sekarung aja gue masih bisa.
Belagu banget, cobain aja di satu.
eh kudah pak
Kuda, Pak.
Aduh, kagak berhenti-berhenti dah gua, Mak.
Ya.
Delik tuh matanya.
Pedes.
Ya Allah.
Mati.
Aja lu.
Keliangan. Dah. Dah.
Bapak ngapa sih, Pak?
Katanya makan cabai berani.
Ada juga cabai yang takut dimakan sama dia.
Kepala Ella juga muter juga, Pak.
Kak.
Kalau punya anak cewek.
Tampangnya udah kayak sikat ijo.
Perempuan bukan, laki-laki bukan.
Nyapu aja nggak bisa.
Gak kayak aku.
Nyanyi.
Juara satu.
Serius banget, Mak.
Daya, udah kayak mau konser aja.

waduh rame bener tuh
Udah kayak ada pawai.
Kayaknya pada mau jemput Jule.

Enak banget deh.
Mak, Mak, lihat tuh, Mak. Ada siapa, Mak?
Ah!
enak banget ya mak
Gua seneng banget awal.
Tuh, mereka pada jemput Juleha.
Mau tanding tinju.
Mak, ayo berangkat dulu.

Hidungnya. Mukanya.
Boyok.
Tanjak, tanjak, tanjak.
Banyak.
Iya.
Ayo.
Aduh.
Hilang aku terasa.
Ayo.
Mama Ella dapat hadiah handphone.
Cakep kan? Cakep kan?
Berarti itu handphone punya gua.
Emang urusannya rada ribet.
Ini dikit nih.
Iya loh, Mas, beli sabun satu.
Dapat handphone satu.
Ibu mau beli sabun?